Partai Nasdem cuek dengan pertemuan Ketua Umum Partai Demokrat Agus Harimurti Yudhoyono.
Bertemu Ketua DPP PDI Perjuangan Puan Maharani. Ketua DPW Partai Nasdem Jawa Barat Saan Mustopa.
Menilai pertemuan lintas koalisi merupakan hal yang wajar. Menurutnya, Partai Nasdem tidak khawatir.
Dan tidak ambil pusing dengan pertemuan tersebut. Dengan adanya pertemuan, walaupun saya melihatnya.
Belum cukup di level Ibu Puan dan Mas AHY, itu harus masuk ke level yang lebih tinggi.
Yaitu level pertemuan antara Ibu Mega dengan Pak SBY.
Nah, baru mungkin ada semacam garansi ya bahwa persoalan itu selesai.
Hal yang sama diungkapkan Partai Keadilan Sejahtera.
Mardani Alisera memandang pertemuan tersebut justru membuat suasana politik menjadi lebih teduh.
Dengan Mbak Puan karena bikin suasana politik jadi teduh.
Dan sunnah silaturahim baiknya dilakukan oleh semua pihak.
PKS insya Allah bahagia dan yakin Mas AHY dan Demokrat tetap berjuang dalam koalisi perubahan.
Untuk persatuan mendukung Mas Anies Baswedan.
Rumor keretakan Koalisi Perubahan untuk Persatuan yang mengusung Anies Baswedan.
Sebagai calon presiden 2024 kembali mencuat setelah Ketua Umum Partai Demokrat,
Agus Harimurti Yudhoyono bertemu Ketua DPP PDI Perjuangan Puan Maharani.
Partai Demokrat beberapa waktu yang lalu mendesak Anies Baswedan.
Untuk segera mengumumkan nama pendamping dalam pemilihan presiden mendatang.
Merosotnya elektabilitas Anies di beberapa hasil lembaga survei dituding.
Karena koalisi lama mengumumkan nama cawapres.
Partai Nasdem dan PKS sepakat pertemuan lintas koalisi.
Tidak membuat Koalisi Perubahan untuk Persatuan retak.
Komunikasi dan konsolidan dari ketiga partai dinilai semakin positif.
Sambil menunggu pengumuman cawapres pendamping Anies Baswedan.
Bella Mulahela, Galuh Prestisa, Jakarta.